Wakil Ketua Komisi 2 DPR Saan Mustopa menjelaskan pembahasan soal anggaran belum dilakukan.
Karena menunggu peraturan KPU tentang tahapan dan jadwal pemilu.
PKPU serta anggaran harus dilakukan secara simultan.
Agar jumlah yang disepakati benar-benar efisien.
Saan menegaskan tidak ada upaya mengulur apalagi menunda pembahasan anggaran.
Ia memastikan pembahasan anggaran akan dilakukan jika sudah benar-benar matang.
Komisi 2 pun menargetkan anggaran akan segera cair paling lambat akhir April 2022.
Posisi DPR itu tidak dalam posisi tadi menunda.
Apalagi terkesan politis ini sengaja mengulur untuk ini anggaran.
Kita ingin tahapan kan dimulai 14 Juni.
Nah, kalau misalnya kita sepakati di bulan April.
Itu kan masih ada tahapan untuk.
Untuk pencairan kan.
Karena begitu tahapan disepakati.
Maka pencairan dana itu langsung dilakukan.
Ketua KPU Ilham Saputra mengatakan, Baik.
KPU telah mengurangi anggaran pemilu dari sebelumnya 86 triliun menjadi 76 triliun rupiah. Sudah siap Bapak Ibu dengan pakunya? Bapak Ibu
Dari jumlah tersebut, 54% di antaranya adalah honor badan penyelenggara ad hoc.
Dengan semakin dekatnya jadwal tahapan pemilu,
Yakni pada Juni mendatang.
Anggaran yang belum cair dapat mempengaruhi
dan di sini

KPU dalam posisi siap menunggu pemerintah dan DPR untuk duduk bersama membahas anggaran pemilu 2024.
Ya, tentu saja akan berpengaruh.
Kita khawatir kemudian dalam rangka mempersiapkan segala hal terkait dengan menjalankan tahapan penyelenggaraan pemilu.
Kita khawatir anggaran tersendat.
Kemudian nanti proses tahapan pemilunya akan kurang baik.
Kenapa? Karena memang kita memerlukan anggaran.
Dan yang paling dekat adalah tahapan ketika masuk tahapan adalah verifikasi partai politik.
Nah, ini tentu penting agar kemudian kita ajukan saat ini.
Tetapi tentu kita akan berkoordinasi kembali dengan DPR dan pemerintah.
Sementara, peneliti Forum Masyarakat untuk Parlemen atau Formapi Lusius Karus.
Menduga ada skenario yang sedang disusun yang bisa berujung pada isu penundaan pemilu.
Hal itu terlihat dari sikap partai politik.
Yang reaktif merespons isu tersebut.
Menurut Lusius, skenario tersebut bisa diawali dengan upaya menunda pembahasan anggaran.
Yang belum kunjung dibahas oleh pemerintah dan DPR.
Saya kira memang hampir semua partai terlihat apa gitu, menganggap serius isu penundaan pemilu.
Atau juga amandemen konstitusi untuk memperpanjang masa jabatan gitu ya.
Sekilas kita melihat ini seperti wacana yang timbul tenggelam dan tidak serius ya.
Tapi saya kira anggaran ini menjadi kunci ya.
Keseriusan atau ketidakseriusan DPR maupun pemerintah.
Untuk memastikan pemilu 2024 itu tidak diganggu gugat lagi gitu ya.
Sesuai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017, tahapan pemilihan umum.
2024 akan dimulai 20 bulan sebelum tanggal pemungutan suara.
Atau pada Juni 2020.
Namun hingga kini, anggaran pemilu belum cair karena belum ada kesepakatan soal jumlah anggaran.
Dari total 76,6 triliun rupiah, anggaran pemilu dipenuhi oleh 4 sumber APBN.